Sudah dibawa petugas ke rumah sakit, Neng.
Iya, makasih, Pak.
Dimakan dong pizzanya, ntar.
Masih anget tuh.
Soalnya kan aku cuma bawa cendol doang.
Ibu juga cuma goreng singkong aja.
Gak apa-apa ya?
Ya udah, Ibu ke dapur dulu.
Kok dari tadi senyum-senyum terus sih?
Ternyata lo juga ya?
Lo kenapa sih?
Kok senyum-senyum aja?
Li, aku tuh lagi seneng banget.
Soalnya Om Yos tuh ngajakin aku sama ibu makan bareng.
Katanya sih ya sekalian silaturahmi gitu.
Aku seneng banget.
Soalnya Om Yos tuh mau nerima aku sama ibu.
Tuh kan, Mer.
Gue bilang juga apa bokap lo tuh baik banget orangnya.
Iya sih.
Papa aku tuh emang beda banget sama mama aku.
Dia itu nggak pernah bedain orang karena harta.
Kalau nyokap kan beda tuh.
Mungkin karena dari dulu bokap itu pernah ngerasain hidup susah kali ya.
Aku tuh bersyukur banget.
Ya, mudah-mudahan aja.
Ntar ibu nggak aneh-aneh ya.
Sekarang kita rayain rumah barunya Lia.
Dan kita rayain kesenangannya Ayu.
Udah cukup belum?
Kayaknya kurang ya.
Gue tambahin nggak?
Eh, udah, Bu.
Itu sih udah merah banget.
Dari ujung gang juga udah lihat.
Sih? Hah?
kan perginya masih entar
Kan perginya masih entar.
Ngapain ribetnya sekarang?
Masih lama juga, Bu.
Nah, berarti gue masih punya waktu kan?
Untuk ngajarin lo dandan.
Nah, gue pakai gini nih.
Lu mesti cakep kayak gue dong.
Masa bilang anak gue jelek begitu.
Gua kasih tahu ya.
Makasih ya.
Temannya berapa sih, Pak?
Nah.
berapa ini bu
Yang panjang berapa nih, Mbak?
mau pak nyantai
bu alas bu
Doang.
oh siapa sih ibu
Mas.
Aku jam segini belum pulang ya?
Apa aku susul aja ya?
Ibu ke mana sih? Mas, sayurnya dong. Ya, ini sayurnya.
Lapangan.
Bu, ini ada apaan, Bu?
Kok ada garis polisi kayak gini?
Oh, tadi ada kecelakaan, Neng.
Ibu-ibu ketabrak mobil.
Ibu-ibu muda pakai baju abu-abu, rambut dikunci.
Tadi kan ibu juga pakai baju abu-abu.
Ibu tahu yang ditabrak namanya siapa?
Ibu nggak tahu namanya.
Ini kan sapu tangan.
Ibu.
Bu, Bu, Ibu lihat ibu saya nggak, Bu, yang korban tabrak lari?
Oh, maaf, Neng, Ibu nggak tahu.
Lihat ibu saya nggak korban tabrak lari itu dibawa ke mana ya?
Wah, sudah dibawa petugas ke rumah sakit, Neng.
Rumah sakit.
Iya, makasih, Pak.
Kamu ngapain sini?
Tadi tuh aku lihat ada kecelakaan di pasar, Lang.
Katanya korbannya ibu-ibu. Aku tuh takut tuh ibu.
Aku nggak tahu sekarang ibu aku di mana.
yaudah sekarang kita cari ibu kamu sama sama ya
Sus, di rumah sakit ini ada pasien.
Kecelakaan di pasar, Kak. Namanya Ranti.
Oh, maaf, Dik, hari ini tidak ada korban kecelakaan dari pasar.
Coba cari di rumah sakit yang lain.
Yaudah, Lia, yuk. Makasih, Suster.
Cepat bawa ke kamar mayat.
Ada korban kecelakaan di pasar ibu-ibu.
Baru saja dibawa ke kamar jenazah.
Itu bukan ibu, Lang.
Itu bukan ibu.
Sekarang kita cari ibu kamu lagi ya.
Kemungkinan ibu kamu tuh masih hidup.
Dan bisa jadi korban itu bukan ibu kamu.
Tapi gimana lawan jelas-jelas udah keranjang.
Yaudah gini, kita cari ibu kamu di kantor polisi di.
Rumah sakit mana pun dan di mana pun aku temenin kamu nyari ibu.
Suster, terima kasih ya.
Aku takut gimana kalau misalnya korban itu benar-benar ibu.
Di dunia ini cuma dua hal yang aku takutin, Lang.
Pertama aku takut ibu pergi karena capek ngurusin aku.
Kedua, aku takut ibu kecelakaan atau ketimpa musibah, Lang.
Karena cuma ibu satu-satunya yang aku punya.
Li, kamu jangan pernah punya pikiran seperti itu.
Tadi kan kita udah berdoa untuk keselamatan ibu kamu.
Semua orang tahu, Li, kalau ibu kamu tuh sayang sama kamu.
Jadi kamu jangan pernah punya pikiran seperti itu ya.
Iya sih, Lang.
Tapi aku takut.
Kamu boleh pinjam bahu aku buat nangis.
Livi pasti suka kan sama tukang ojek yang tadi?
Udah deh, jujur aja.
Masa sih Non, Bibi naksir tukang ojek?
Bibi gitu.
Udah deh, Baby jujur aja.
Gak apa-apa kok, dia lucu.
Ah, nggak bisa aja.
Non Mercy nih yang naksir.

orang itu ada di sekitar berapi